Calon gubernur dan calon wakil gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Menjadi pasangan calon pertama yang mendaftarkan diri KPU Provinsi Jawa Barat.
Kang Emil dan UU menegaskan akan menghindari politik uang dan isu SARA selama masa kampanye.
Berikut wawancara koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi dengan Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Di hari kedua pendaftaran calon gubernur dan wakil gubernur,
Pasangan pertama yang mendaftarkan diri adalah pasangan Wali Kota Bandung Ridwan Kamil dengan Bupati Tasikmalaya UU Ruzhanul Ulum.
Lalu bagaimana sebetulnya proses dan juga kans mereka untuk bisa memenangkan Pilgub Jawa Barat dengan jumlah pemilih terbesar di Indonesia?
Saat ini saya sudah bersama dengan Ridwan Kamil dan juga pendampingnya yakni UU Ruzhanul Ulum.
Selamat siang Bapak-bapak, kita ke Kang Emil terlebih dahulu, mungkin bisa diceritakan.
Bagaimana sebetulnya secara singkat proses akhirnya Anda berdua bisa.
Dipasangkan karena sebelumnya sempat terjadi dinamika politik, Anda juga sempat ke PDI Perjuangan.
Kemudian akhirnya kembali lagi ke Pak UU. Nah, ini mungkin secara singkat saja, Kang.
Ya, pada dasarnya mencari pasangan ini tidak mudah ya, seperti halnya mencari jodoh juga tidak mudah.
Tapi saya percaya semua indah pada waktunya.
Selama setahun terjadi sedikit telenovela, sinetron, dan lain sebagainya.
Tapi Allah sudah menakdirkan ujung-ujungnya kembali kami berpasangan dengan Pak UU.
Atas dasar kesepakatan ya, kesepakatan di hari Minggu para ketua umum parpol.
Jadi memang posisinya kami serahkan.
Nah, hasil musyawarah ketua umum parpol-parpol akhirnya menyepakati bahwa pasangan dari empat parpol ini adalah saya dan Kang Uu.
Oke. Kalau kita dengar juga jargon yang dipakai ini waktu Kang Emil maju pada Pilwakot Bandung itu adalah cinta.
Sekarang mengambil jargon rindu.
Terlebih dahulu, kenapa mengambil jargon rindu ini, Kang?
Bukan jargon, singkatan. Ya.
Singkatan Ridwan dan UU.
Nanti kalau dipanjangin rindu pemilu.
Ridwan Kamil dan UU, pemilunya pilih Emil UU.
Gitu. Oke. Jadi sudah dipersiapkan.
Menarik-menarikan. Itu persiapannya udah 5 tahun lalu. Oke.
Kita agak serius terlebih dahulu.
Ini kan diusung oleh koalisi empat partai.
Ada Nasdem, kemudian PKB, P3 dan juga Hanura.
Empat-empatnya ini adalah pengusung dari pemerintahan Presiden Jokowi dan juga Jusuf Kalla.
Saya mau tanya mungkin ke Pak UU.
Ada fakta integritas Pak yang ditandatangani mungkin oleh Anda berdua untuk nanti bisa memenangkan Presiden Jokowi pada periode kedua.
Ataupun keempat partai ini pada kontestasi pemilu serentak 2019.
Sampai hari ini kami tidak membuat fakta integritas yang tertulis.
Tetapi kalau komitmen karena pimpinan partai saya mendukung Pak Jokowi untuk Pilpres, maka kita sebagai kadernya harus sami.
Wa ata'na kepada pimpinan. Oke.
Kalau kita lihat juga basis politik dari pasangan Ridwan Kamil dan juga UU ini lebih banyak di Bandung Raya, perkotaan.
Sementara untuk wilayah Pantura ini memang masih kurang.
Karena untuk bisa memenangkan ini tidak ada putaran kedua ya Bapak-bapak ya.
Jadi sebenarnya basis pertama, basis ulama, santri, dan jamaahnya.
Itu berkumpul di koalisi kami.
Karena para kiai pesantren yang jumlahnya ribuan itu rata-rata kiainya adalah kiai P3 atau PKB kan.
Jadi itu sudah lebih baik.
Kedua, PKB kuat di Pantura secara umum, P3 kuat di Priangan.
Jadi kalau tadi dibilang Pantura kurang, saya kira nanti tim dari PKB khususnya itu akan mengisi kekurangan itu.
Saya juga akan menggempur banyak di Pantura.
3% ini sudah alhamdulillah.
Tapi kita akan mengisi kekurangan selama 5 bulan.
Insya Allah sampai.
Di antara empat pasangan calon ini kira-kira mana yang merupakan lawan terberat buat Anda berdua ini mungkin ke Pak UU?
Kalau saya sih nggak ada lawan yang ringan.
Semuanya lawan berat.
Pada hebat-hebat, orang profesional, orang terpilih semua yang terhebat di Jawa Barat.
Jadi semuanya juga hebat.
Untuk angka politik uang juga cukup tinggi ya di Jawa Barat kalau kita bandingkan dengan provinsi-provinsi lain.
Komitmen Anda berdua bagaimana untuk menekan politik uang nanti ke depannya?
Ya, yang pertama kami ini kepala daerah yang memang tidak banyak uang ya.
Kita bekerja melayani publik, melayani rakyat.
Jadi pastilah kalau dari koalisi kami haram hukumnya melakukan politik uang.
Bahkan kita berharap lewat media khususnya CNN coba mengedukasi lah ya masyarakat Jawa Barat, Indonesia.
Pilih pemimpin karena visinya, karena track recordnya, karena program kerjanya.
Memberikan jalan keluar yang lebih cepat.
Bukan karena gayanya atau banyak uangnya.
Yang terakhir mungkin yang paling ditunggu-tunggu oleh warga Jawa Barat.
Sebetulnya apa visi misi di antara pasangan Ridwan Kamil dan juga UU Ruzhanul Ulum ini?
Ya, kalau visi sudah kita kalimatkan kan.
Jawa Barat juara lahir batin.
Selalu menjadi yang terbaik.
Lahir batin berarti kami nggak mau hanya urusan.
Infrastruktur yang keren kan.
Tapi juga urusan keumatan.
Pak Uu datang dari keluarga pesantren terbesar.
Jaringannya se-Jawa Barat.
Saya juga dari pesantren kakek saya.
Kami berdua adalah wajah dari warga kami kan.
Berinovasi, tapi urusan ibadah, urusan keumatan juga harus seimbang.
Itulah namanya juara lahir dan batin.
Berarti kita tunggu nanti bagaimana kontestasi di Pilgub Jawa Barat.
Pasti akan seru sekali selama 5 bulan ke depan masa kampanye.
Dan demikian perbincangan saya dengan pasangan calon gubernur Ridwan Kamil dan UU Ruzhanul Ulum.
Rifana Pratiwi, Bandung, Jawa Barat.